Jika pemilihan presiden digelar hari ini, 12 Mei, siapa yang kemudian Anda pilih?
Pertanyaan inilah yang diulas dalam rilis survei terbaru Saiful Mujani Research and Consulting atau SMRC.
Kita lihat bersama, survei nasional digelar secara tatap muka.
Tiga nama yang muncul sebagai top of mind adalah Ganjar Pranowo dengan raihan dukungan spontan.
Kita akan lihat di grafis kedua, ini akan membandingkan paling tidak dalam 2 tahun terakhir.
dari mei dua ribu dua puluh satu
2021 dan juga Mei 2023, dukungan kepada masing-masing capres ini ternyata naik.
Kita lihat bersama Ganjar Pranowo jika pada 2021 adalah 5,9 maka naik di angka 24.
Dan menjadi 17,2 di Mei 2022.
Sedangkan Anies yang sebelumnya adalah 5,9 di Mei 2021 meningkat sekitar 4, sekian persen.
Kita akan lihat bagaimana nanti menjelang pendaftaran apakah kemudian angka akan semakin menguat.
Semakin membulat untuk kemudian tiga besar nama capres yang hari ini ada dan juga sudah dikenal publik.